Kita langsung saja ke cerita kuliner.
Tidak sedikit makanan khas dari kota Bandung yang kemudian menjadi kuliner Nusantara.
Salah satunya adalah batagor, makanan yang punya arti bakso tahu goreng.
Tapi tak banyak yang tahu bahwasanya makanan ini lahir karena ketidaksengajaan.
Di Kota Bandung itu selalu ada makanan atau panganan tradisional unik.
Kenapa? Karena mereka suka ngasih nama seenaknya.
Seperti saya sebutkan misalkan cimol, aci digembol, gehu, toge tahu, ataupun macam basreng.
Jadi masyarakat Bandung ini suka banget membuat nama-nama yang aneh. Nah,
Kenapa Batagor? Karena ini sama kayak perdebatan ayam duluan atau telur duluan.
Batagor ini duluan batagor atau bakso tahu duluan?
Nah, lalu sebagai pedagangnya, apakah mereka tahu ya cerita di balik asal muasal makanan ini?
Karena kedua penganan ini mirip satu sama lainnya.
Sama bahan, beda penyajian.
Pemburu kuliner tentu harus tahu dong, selain rasa makanan yang enak,
Terkadang penganan tradisional memiliki cerita menarik di balik.
Pembuatannya. Konon kabarnya batagor yang saat ini dikenal sebagai makanan khas kota Bandung berasal dari bakso tahu. Batagor ini ditemukan
Ditemukan oleh seorang perantau bernama almarhum Muhammad Ihsan Kamil yang awalnya berjualan bakso tahu pikul di Bandung tahun 63. Itu dagangan-dagangan bakso tahu itu kadang sering nggak habis. Nah, nggak habis itu kan akhirnya dibawa pulang. Nah, ini masalah ini karena kalau misalnya mau dijual lagi besok, nanti kualitasnya pasti menurun kan ya.
Nah, kalau misalnya mau dikasihin ke orang lain, orang udah sering dikasih kan bosen juga.
Jadi akhirnya mau dibuang juga sayang kan.
Itu yang masak barang-barang enak, barang beli juga gitu kan ya.
Nah, akhirnya dia kepikiran.
Dikasih ke orang lain, ke tetangga, ke teman-teman kontrakan, tapi digoreng dulu.
Dulu itu kan bakso tahu. Bakso tahu.
Kemudian prosesnya digoreng.
Jadi bakso tahu goreng.
Yang ngasih pertama itu masyarakat.
Jadi bukan Pak Ichsan sendiri.
Keduanya, baik bakso tahu ataupun batagor sama-sama disajikan dengan bumbu kacang yang sedikit pedas dan rasa manis dari kecap.
Jika bakso tahu merupakan makanan turunan dari budaya Cina,
Maka batagor merupakan modifikasi dari bakso tahu yang tidak sengaja.
Bakso tahu goreng.
Jadi memang bakso tahu yang awalnya dikukus kemudian dia digoreng.
Orang Sunda itu kan suka membuat singkatan.
Akronim misalnya seperti.
Nah, sekarang kan ada juga.
Bacil, bakso, cilok dan sebagainya.
Meski lahir dari ketidaksengajaan,
Batagor mampu menjadi makanan yang dikenal banyak orang di Indonesia.
Seperti pizza yang juga lahir karena tidak sengaja.
Sebetulnya berbagai literatur yang saya baca.
Salah satunya pizza.
Pizza juga itu merupakan lahir ketidaksengajaan.
Dalam arti ketika dulu, zaman dulu membuat adonan roti itu kan tidak seperti sekarang.
Ditambahkan yeast yang instan, kemudian cepat menjadi adonan.
Kemudian segera bisa dibuat jadi roti.
Saat ini batagor menjadi makanan yang mudah dijumpai.
Baik di restoran ataupun pedagang keliling.
Dan mempunyai varian yang tidak kalah enak ya.
Yakni disajikan dengan kuah bakso.